Calon Wakil Presiden terpilih yang juga Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka menyebut
Ada sejumlah partai politik yang sudah membuka komunikasi masuk koalisi.
Namun Gibran belum mau menyebut partai mana saja yang bakal merapat.
Pernyataan Gibran ini menjawab soal pertemuan Jokowi dengan menteri dari PKB di Balai Kota Solo, Jawa Tengah kemarin.
Gibran justru memberikan bocoran ada lebih dari satu partai yang sudah menjalin komunikasi.